Sini kalau mau foto-foto. Lo tuh yang norak tahu. Cai, rek uih ah. Mau pulang, tapi sebelum pulang.
Gue mau mampir dong di rumah lu. Gue kangen sama laki lu yang punya jambang.
Brewok itu pengen banget rasanya gue sikatin tuh brewok pakai sikat yang kecil itu loh yang.
Rin, gue lagi bete banget nih, Rin. Kita hangout ke mana gitu, ajakin teman-teman yang lain. Gue.
Males banget di kantor. Tapi kalau misalkan teman-teman pada nggak ada yang bisa, ya.

Atau gimana gitu, yang penting gue gak mau ada di kantor. Oh, kalau masalah ngajakin mereka.
Sih gampang. Tapi lo yang traktir kan, soalnya lo yang ngajak gue. Iya, gue yang traktir. Kalau masalah
Duit gampang lah. Ya udah, gimana? Ya udah, ntar biar gue kontak dulu temen-temen, tapi ngomongnya tempat.
Biasa aja ya. Boleh, boleh. Yaudah kalau gitu gue jalan sekarang ya. Oke deh, bye.
Mas, aku bukannya mau minta izin sama Mas, cuman informasi aja kalau aku mau hangout sama.
Teman-teman SMA aku. Sayang, gitu dong, kamu jangan marah lah. Nggak usah deket-deket, Mas. Nggak.
Enak dilihat orang kantor. Mas gak usah nungguin aku. Aku bisa pulang sendiri.
Siapa lagi yang mau lihat kita? Ini kan ruangan pribadi. Ah, dadah aja.
Aku bingung ya Allah. Dan aku mohon ya Allah, kiranya Engkau berkenan mempersatukan hati istri.
Dan anakku, ya Allah. Karena aku tidak tahu harus memilih siapa. Istriku atau anakku, ya Allah. Aku nggak tahu, ya Allah.
aku gak tau yal
Sih, Bang Kobar sini.
Belum puas apa dia semalam ngebentak Tristan di depan kita-kita?
Dengerin semuanya, gue ada pengumuman.
Ini adalah satu ajang yang sangat bergengsi.
Dan bisa mengharumkan nama Black Cobra.
Gua mau salah satu di antara kalian bisa menjadi pembalap.
Iya bang, mungkin jangan satu orang.
Tapi gue gak mau Tristan.
Dan gue akan ngelatih lo secara khusus supaya lo bisa menang.
Boy, makasih banyak.
Mau ngajarin kita semua.
Sekarang gue jadi ngerti rumus yang ini.
Padahal kemarin gue sempet kewalahan nih karena gue gak tau rumus yang ini.
Ternyata lo pinter juga ya.
Iya, Ray, sama-sama.
Ternyata lu pinter juga ya, Raya.
Iya sih, Rai.
Tapi gue gak yakin nih yang samping gue ini udah paham apa belum.
Lu kayaknya menghina gue mulu nih kerjaannya nih.
Gue itu belum paham.
Bukannya nggak paham.
Oh, jadi di sini yang belum ngerti cuma Ian doang.
Ini harus diperjelas nih.
Gue belum paham.
Bukannya enggak paham, ntar juga paham.
Kalau gitu gue gak bisa lama-lama nih, gue harus cabut nih buat daftar lomba.
Eh, gak apa-apa.

Kan bukan atas nama.
Yaudah deh kalau gitu gue juga harus buru-buru soalnya Pak Edi udah nungguin dari tadi, kasian. Duluan ya.

Kan Reva udah pergi.
Ah, biar aku aja yang nganter kamu.
Kamu gak usah bonceng-boncengin aku.
Meli, kok lo gitu sih sekarang sama Bebe Pianian?
Dulu aja cinta banget.
Lagian lo gak bisa apa teteman dulu gitu sama Bebek Pianian.
Lagian kalau gue deket deket dia pasti gue lebih sakit hati.
Jadi mendingan gak usah deh.
Jangan gitu dong, Beb.
Mel, kita kan masih bisa jadi sahabat dulu.
nanti kalau urusan tanah malam
kita bisa berdua
Nanti kalau urusan tanah emak.

Kita balikan lagi.
Tapi jangan sampai dendam gitu dong.
Nah, bener tuh Mel.
Gue kasih tau sama lo nih ya.
Gak baik loh nolak niat baik orang.
Lo juga cinta banget sama dia.
Udah, terima aja.
Ya udah, yuk kita pulang yuk.
Ngeberantakin rumah lo nih.
Gak apa-apa banget lah, Boy.
Justru gue yang makasih banget.
Akhirnya lo mau ngajarin kita kita.
Jadi kayak kita kebantu banget sekarang.
Ya kamu muter sedikit, Mbak.
Kathy gak suka ya.
Ini udah bagus kok.
Ya ampun.
Ini mah gak cocok.
Hah, kayak gini nih.
Kok malah dijadiin bintang iklan?
Aduh, udah gemeteran kakinya.
Cathy mau duduk dulu capek.
Udah lama nggak kerja kayak begini.
Aduh, aduh pegel.
Tuh artis jadul, lagaknya sok banget.
Berasa cantik udah tuir juga.
Ya you tuh berdua itu.
Kunaon bisik-bisik sia?
Hah, kenal ya? Hah, sama saya?
Masih inget kan film-film saya yang dulu pasti kan?
Pasti bisik-bisik itu kan.
Oke, gak apa-apa, tanda tangan juga dikasih kok.
Aduh cuy, staff lu kampungan banget, Nora.
Kayak baru lihat selebritis aja lu.
Dapet dari mana sih pegawai lu?
Lo tuh yang norak tau.
Cai. Rek uih ah.
Mau pulang, tapi sebelum pulang.
Gue mau mampir dong di rumah lu.
Gue kangen sama laki lu yang punya jambang brewok gitu.
Pengen banget rasanya gue sikatin tuh brewok.
Pakai sikat yang kecil itu loh.
Gue kalau inget gemes gue merinding gue.
Enggak, masih sibuk.
Midnight tuh pulangnya.
Aduh, lu kapan eo-eo-nya sama laki?
Lu kalau begitu pulangnya midnight.
Ya udah superwoman banget deh. Ya udah deh.
Kalau gitu Cathy pulang ya.
Gue mau mampir dulu ah di tempat di salon, di spa.
Gue mau waxing bulu kaki gue udah panjang-panjang.
Udah, fotonya ntar aja ya.
Ngeselin banget sih tuh orang.
Aduh, nyesel banget.
Kok bisa macan punya temen kayak gitu?
Makhluk kayak gitu.